CNN Indonesia Breaking News.
Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin sudah memasuki tahap putusan.
Dan hari ini rencananya Majelis Hakim akan membacakan vonis.
Untuk terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Kita akan ikuti jalannya sidang vonis langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dengan terdakwa Jessica Kumala alias Jessica Kumala Wongso alias Jess.
Dinyatakan dibuka dan terbuka untuk umum.
Kita tanyakan kepada terdakwa apakah hari ini dalam keadaan sehat.
Saya terima kasih yang mulia.
Bisa dilanjutkan persidangan.
Perlu kami sampaikan bahwa pada hari ini adalah pembacaan putusan.
Sebelum pembacaan dilakukan.
Saya mohon kepada para pengunjung.
Agar selama pembacaan putusan.
Diharapkan untuk bisa tenang dan tidak mengeluarkan kata-kata ataupun sorak-sorak. Ya.
Kemudian kami beritahukan juga baik kepada penuntut umum maupun kepada penasihat hukum.
Bahwa karena putusan ini.
Sebanyak 377 lembar.
Apabila jaksa penuntut umum maupun penasihat hukum setuju dan tidak berkeberatan.
Maka keterangan saksi dan ahli tidak kita bacakan.
Bagaimana kepada penuntut umum?
Tidak berkeberatan, Yang Mulia.
Kepada penasihat hukum.
Tidak keberatan yang mulia.
Ya, terima kasih.
Maka kepada terdakwa.
Mendengarkan secara hikmat.
Putusan yang akan dibacakan pada hari ini.
Terhadap hak-hak saudara sebagaimana diatur di dalam Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Demikian juga terhadap hak penuntut umum.
Apabila tidak puas atau tidak menerima.
Apa yang telah dibacakan dalam putusan majelis hakim.
Boleh mengajukan upaya hukum sebagaimana diatur dalam undang-undang.
Akan kita bacakan nanti mungkin secara bergantian.
Nomor 777 Pit B 2016 PN Jakarta Pusat.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memeriksa dan mengadili perkara-perkara pidana.
Dengan acara pemeriksaan biasa pada tingkat pertama.
Telah menjatuhkan putusan sebagai berikut dalam perkara terdakwa.
Tempat lahir Jakarta.

Umur dan tanggal lahir.
Lahir 9 Oktober 19.
Jenis kelamin perempuan, kebangsaan Indonesia.
Tempat tinggal Komplek Graha Sunter Pratama.
Jalan Selat Bangka Blok J1 RT 8 RW 15.
Kelurahan Sunter Agung, Kecamatan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Atau Jalan Hanura Raya.
Kelurahan Tanah Sereal.
Kecamatan Tambora, Jakarta Barat.
Pekerjaan swasta atau desainer.
Grafis pada NSW Ambulans Australia.
Terdakwa ditahan dalam rumah tahanan negara.
Berdasarkan surat perintah penetapan penahanan.
Penyidik sejak tanggal 30 Januari 2016.
Sampai dengan tanggal 18 Februari 2016.
Perpanjangan oleh penuntut umum.
Sejak tanggal 19 Februari 2016.
Sampai dengan tanggal 29 Maret.
Perpanjangan pertama oleh Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sejak tanggal 30 Maret 2016.
Sampai dengan tanggal 28 April.
Perpanjangan kedua oleh Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sejak tanggal 29 April 2016.
Sampai dengan tanggal 28 Mei 2016.
Jaksa penuntut umum.
Sejak tanggal 27 Mei 2016.
Sampai dengan tanggal 15 Juni 2000.
Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sejak tanggal 8 Juni 2016.
Sampai dengan tanggal 7 Juli 2000.
Perpanjangan oleh Wakil Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.

Juni 2016.
Sejak tanggal 8 Juli 2000.
Sampai dengan tanggal 5 September 2016.
Perpanjangan Ketua Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Yang pertama, sejak tanggal 6 September 2016.
Sampai dengan tanggal 5 Oktober.
Perpanjangan Ketua Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Yang kedua, sejak tanggal 6 Oktober 2000.
Sampai dengan tanggal 5 November 2000.
Terdakwa didampingi oleh penasihat hukum.
Dr. Insinyur Yudi Wibowo Sukinto SHMH.
Hidayat Bostam SH.
Elizabeth Batubara, SH.
Sordame Purba SH.
Andra Reinhard RS Pasaribu SH.
Ferry Gustaf Panggabean Esa.
Feni Romatua Damanik SHMA.
James W.H. Pangaribuan Esa.
Dan Nurul Firdaus SH.
Advokat dan konsultan hukum tim pembela Yesika.
Beralamat di Komplek Duta Merlin Blok B 30.
Jalan Gajah Mada nomor 3-5 Jakarta Pusat.
Berdasarkan surat kuasa khusus tanggal 11 Juni 2000.
Pengadilan negeri tersebut setelah membaca.
Penetapan Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Nomor 777 Pit B 2016 PN Jakarta Pusat.
Tanggal 8 Juni 2016 tentang penunjukan majelis hakim.
Penetapan Majelis Hakim nomor 77 Pit B 2016 PN Jakarta Pusat.
Tanggal 8 Juni 2016 tentang penetapan hari sidang.
Berkas perkara dan surat-surat lain yang bersangkutan.
Setelah mendengar pembacaan surat dakwaan penuntut umum.
Setelah mendengar keterangan saksi-saksi.
Keterangan ahli dan keterangan terdakwa.
Serta memeriksa alat bukti surat dalam perkara ini.
Setelah mendengar pembacaan tuntutan penuntut umum.
Yang dibacakan di persidangan pada tanggal 5 Oktober 2016.
Yang pada pokoknya menuntut supaya majelis hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang memeriksa.
Dan mengadili perkara ini memutuskan.
Menyatakan terdakwa Jessica Kumala alias Jessica Kumala Wongso alias.
Jess terbukti bersalah melakukan tindak pidana.
Pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam.
Dakwaan pasal 340 KUHP.
Menjatuhkan pidana terhadap Jessica Kumala alias.
Jessica Kumala Wongso alias Jess dengan pidana penjara.
Selama 20 tahun dikurangi selama terdakwa.
Terdakwa menjalani tahanan sementara dengan perintah.
Terdakwa tetap ditahan.
Menyatakan barang bukti nomor 1 sampai dengan nomor 18.
Dirampas untuk dimusnahkan, nomor 19 sampai dengan nomor 29.
Tetap terlampir dalam berkas perkara. Nomor 30 dikembalikan.
Pada saksi Arief Budiman Sumarko nomor 31 sampai dengan.
Dikembalikan pada restoran Oliver melalui saksi Devi Krisnawati Siagian.
Menetapkan supaya terdakwa dibebani membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Setelah mendengar pembelaan dari terdakwa dan tim penasihat hukum terdakwa.
Yang dibacakan di depan persidangan pada tanggal 12 Oktober 2016.
Yang pada pokoknya sebagai berikut.
Terdakwa Jessica Kumala alias Jessica Kumala Wongso alias Jess.
Memohon untuk menyerahkan logika, emosi, dan intuisi yang mulia kepada Tuhan.
Dalam menentukan nasib hidup terdakwa dan menegakkan keadilan seadil-adilnya.
Karena hanya Tuhan yang tahu secara keseluruhan siapa diri terdakwa dan terdakwa bersumpah.
Kalau terdakwa bukan pembunuh.
Terdakwa bisa berada di sini.
Dengan tegar dan kuat adalah bukan bukti yang mutlak kalau Tuhan bersama kita semua.